Sementara itu persiapan venue Asian Games yang lain, yakni venue mountain bike akan digelar di kawasan hutan di Kebun Park, Subang, Jawa Barat.
Masih menyisakan pekerjaan rumah, yakni jalan sepanjang 3,5 km yang rusak parah.
Kerusakan jalan di permukiman warga Desa Bunihayu, Jalan Cagak, Subang, Jawa Barat sudah terjadi sejak 3 tahun terakhir.
Hampir seluruh badan jalan ini berlubang dan bergelombang.
Adapun kedalaman lubang 5 hingga 10 cm.
Jalan yang rusak membahayakan pengendara yang melintas, terutama sepeda motor, juga merugikan warga sekitar.
Jika hujan turun, kubangan air menghambat aktivitas pengguna jalan. Sedangkan pada musim kemarau, debu mengancam kesehatan warga.
Menurut warga, kerusakan jalan sudah lama terjadi.
Akibat lalu lintas truk bertonase melebihi kapasitas.
Truk tersebut mengangkut pasir di tiga galian yang ada di wilayah sekitar.
Warga merasa terganggu nggak, Bu?
Kalau kemarau, debu. Kalau musim hujan, banjir.
Aya 3 tahun.
3 tahun ya. Penyebab kerusakan ini kenapa sih, Pak?
Narik pasir.
Diketahui inilah jalur utama menuju venue cabang olahraga mountain bike Asian Games 2018.
Cabang olahraga ini nantinya akan diikuti oleh 23 negara.
Mulai tantangan sampai rintangan jalur sudah siap pakai, sehingga pengamanan di lokasi pertandingan.
Misalnya dengan memasang CCTV.
Dan menyediakan tempat pemantauan sudah dilakukan di sejumlah titik.
Berarti untuk masalah tantangan, rintangan, dan segala macam udah disiapkan ya Pak?
Rencananya mau ada apa aja sih, Pak?
Di sini untuk MTB ya, XC sama downhill.
Adapun pemilihan Kabupaten Subang menjadi venue balap sepeda gunung telah ditetapkan sejak 2017.
Oleh pihak panitia Asian Games Ines Gook.
Kini panitia ataupun pihak pemerintah masih terus melakukan koordinasi mengenai kesiapan venue ini. Dian Firmansyah,